Perjuangan melawan pandemi adalah perjuangan bersama yang memerlukan kolaborasi seluruh elemen bangsa.
Persiapan Indonesia menuju masa endemi COVID-19 tidak lepas dari peran masyarakat untuk menyukseskan program vaksinasi.
Serta untuk taat pada protokol kesehatan.
Badan Penelitian dan Pengembangan Kesehatan Kemenkes terhadap 71.455 tenaga kesehatan di DKI Jakarta pada periode Januari hingga Juni 2021 menunjukkan.
Vaksinasi berperan memperlambat resiko infeksi COVID.

Vaksinasi lengkap disebut relatif memiliki ketahanan yang lebih lama untuk tidak terinfeksi dibandingkan nakes yang belum divaksinasi.
Hal ini memperlihatkan bahwa vaksinasi menjadi salah satu kunci agar dapat keluar dari pandemi.
Hingga tanggal 20 September 2021, sudah lebih dari 45 juta penduduk Indonesia yang telah menerima vaksinasi kedua.
Dari target sekitar 208 juta penduduk.
Agar target ini segera tercapai,
Masyarakat diharapkan berpartisipasi dalam program vaksinasi agar dapat mempercepat transisi dari pandemi ke endemi.
Serta terus taat pada protokol kesehatan sebagai wujud perjuangan bersama.
Jadi kerjasama ini yang harus dibangun, ini harus digugah.
Dengan demikian, kalau ada kerjasama yang padu, kolaborasi yang baik antara masyarakat dan pemerintah,
Ya, persoalan bisa segera kita lalui, aktivitas kita bisa normal.
Ekonomi bisa kembali pulih, giat kembali, menggiat kembali, seperti itu tuh yang penting. Serta.
Koordinator PPKM Jawa Bali Luhut Binsar Panjaitan dalam keterangan persnya pada Senin sore menyampaikan,
Bahwa kasus aktif saat ini sudah berada di bawah 60.000 kasus.
Dan penambahan kasus harian tidak lebih dari 2.000 kasus per hari.
Pada kesempatan yang sama, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyampaikan,
Indonesia telah menerima 190 juta dosis.
Vaksin dari 370 juta dosis yang rencananya tiba hingga akhir Desember 2020.